Pasca libur panjang, puluhan pegawai negeri sipil di lingkungan pemerintahan Kota Bekasi membolos.
Pemerintah Kota Bekasi berjanji akan memberikan sanksi tegas untuk PNS yang membolos.
Puluhan pegawai pemerintah Kota Bekasi terlambat dan tidak mengikuti apel Hari Kesadaran Nasional Senin pagi.
Mereka yang tidak mengikuti apel kemudian digiring Satpol PP untuk didata.
Badan Kepegawaian Daerah Pemkot Bekasi mencatat sedikitnya 147 aparatur sipil negara tidak mengikuti apel Hari Kesadaran Nasional Senin pagi.
Orang karena sakit, 7 orang cuti, 29 orang dinas luar kota, sementara 88 orang dinyatakan membolos.
Terkait banyaknya pegawai yang boros kerja, pemerintah Kota Bekasi akan memberikan sanksi tegas berupa teguran sanksi administrasi hingga pemecatan.
Juli tahun lalu, Pemkot Bekasi memecat 10 pegawainya karena sering.
Pertama secara administratif, tapi kalau memang ini sudah menjadi perilaku-perilaku dan ini mungkin bukan hanya pada proses kehadiran di hari libur panjang ini saja.
Tapi ada kejadian-kejadian lain, maka tingkat tadi teguran itu sudah berapa kali, dan ketika teguran itu tidak diperhatikan tentu akan ditingkatkan lagi sanksinya dengan yang lebih tegas lagi.